Kita beralih ke informasi lainnya.
Sejak 2 pekan lalu, harga beras di Jawa Timur terus mengalami kenaikan.
Kenaikan ini disebabkan oleh meningkatnya permintaan Natal dan Tahun Baru.
Namun pedagang beras justru mengeluhkan kondisi pasar yang sepi pembeli.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menyatakan stok beras di Jawa Timur aman hingga akhir Desember 2017.
Stok yang berada di gudang Bulog sebanyak 191 ribu ton.
Sementara hasil panen petani hingga Desember sebanyak 313 ribu ton.
Artinya total stok pemerintah masih ada 504 ribu ton.
Sementara kebutuhan beras seluruh Jawa Timur hanya sekitar 297 ribu ton.
Artinya, masih ada sisa stok sekitar 207 ribu ton yang bisa dialokasikan pemerintah untuk Januari.
Sistem informasi harga harian pemerintah Provinsi Jawa Timur menunjukkan kenaikan harga beras sejak awal Desember lalu.
Kenaikan tersebut berkisar antara Rp800 hingga Rp1.000 per kilogram untuk semua jenis beras.
Di Pasar Bendul Merisi misalnya, harga beras di pasar beras yang menjadi acuan di kota Surabaya ini mengalami peningkatan.
Ketua Paguyuban Pedagang Beras di Pasar Bendul Merisi, Sudarno, menyatakan meski stok beras aman, harga beras terus naik.
Berbeda dari tahun sebelumnya.
Kenaikan harga beras kali ini justru memicu penurunan jumlah pembeli.
Beras ini mulai bulan Desember ini memang agak naik.
Jadi naiknya sekitar 1.000 sampai Rp2.000 per kilo.
Biasanya kalau beras naik itu pembeli itu banyak royokan gitu.
Tapi sekarang ini aneh, beras naik, tapi pembeli itu langsung menghilang.
Sementara itu, Kepala Pasar Bendul Merisi memastikan stok beras di pasar tersebut aman.
Insya Allah sampai tahun baru nanti perkiraan aman.
Tahun 2018 insya Allah aman, karena stok masih banyak.
Kondisi serupa juga terjadi di Pasar Wonokromo dan Pucang, Surabaya.
Pedagang berharap stok beras yang melimpah dapat menekan harga beras hingga kondisi pasar dapat kembali normal.